Nenek berusia 74 tahun mengikuti ujian nasional paket C di SMP 19 Surabaya, Jawa Timur.
Tidak ada kata terlalu tua untuk mengikuti ujian ataupun belajar ya.
Nah, nenek yang memiliki 13 cucu itu mengikuti ujian karena ingin menjadi guru pendidikan anak usia dini atau PAUD.
Namanya Nenek Yunarmiati yang mengikuti ujian nasional paket C.
Dan dilakukannya bersama 225 peserta lainnya di SMPN 19 Surabaya.
Yunarmiati yang memiliki 7 anak dan 13 cucu ini mengaku tidak merasa malu meski menjadi peserta UNAS paket C yang tertua.
Nenek Yunarmiati mengaku mengikuti ujian nasional karena ia ingin mengajar di Sekolah Pendidikan Anak Usia Dini PAUD.